Rabu 29 Maret 2023 malam, Federasi Sepak Bola Dunia FIFA resmi membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Hal tersebut disampaikan langsung oleh FIFA di situs resminya.
Salah satu alasannya adalah karena Indonesia menolak kehadiran tim nasional Israel di turnamen level junior tingkat internasional tersebut.
Israel sebenarnya sudah resmi menjadi peserta Piala Dunia U20 tahun ini sejak Juni 2020.
Sedangkan status Indonesia sebagai tuan rumah sudah didapatkan sejak Oktober 2019.
Penolakan terhadap kedatangan tim nasional Israel marak di media sosial sejak sejumlah organisasi massa mengeluarkan sikap pada Maret 2020.
Suara penolakan semakin besar setelah Gubernur Bali, I Wayan Koster, mengirim surat kepada Menpora.
Pada 14 Maret 2024.
Dalam pernyataannya, Koster meminta agar timnas Israel tidak bermain di Bali.
Bahkan unjuk rasa terkait penolakan tim nasional Israel pun digelar di Jakarta pada 20 Maret lalu.
Setelah Bali, giliran Jawa Tengah melalui Gubernur Ganjar Pranowo yang menyatakan bahwa pihaknya tidak ingin tim nasional Israel datang ke Indonesia.
Tingginya suara penolakan terhadap Israel memuncak pada 26 Maret 2024.
Di mana Exco PSSI Arya Sinulingga mengabarkan bahwa drawing Piala Dunia U20 2023 resmi dibatalkan.
Agenda tersebut seharusnya berlangsung pada tanggal 31 Maret. Terima kasih kepada seluruh
Spekulasi tentang akan dicoretnya Indonesia sebagai tuan rumah pun menyeruak seusai kejadian tersebut.
Ketua PSSI Erick Thohir bahkan langsung terbang untuk menemui FIFA di Doha, Qatar.
Guna membahas keberlanjutan status tuan rumah Piala Dunia.

Namun pada tanggal 29 Maret malam, FIFA resmi mengeluarkan keputusan bahwa Indonesia dicoret sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Erick mengatakan keputusan FIFA tidak dapat ditolak lagi.
FIFA menilai situasi saat ini yang terjadi di Indonesia membuat penyelenggaraan Piala Dunia di Indonesia tidak dapat dilanjutkan.